Terima kasih Anda masih bersama kami.
Relawan Projo mendukung bakal calon presiden berinisial P.
Nama baca pres ini disebut-sebut akan dideklarasikan dalam forum Rakernas Oktober nanti.
Presiden Joko Widodo pun angkat bicara soal baca pres inisial P.
Relawan pendukung Joko Widodo Projo akan menggelar Rakernas untuk membahas bakal calon presiden yang akan didukung pada Pilpres 2024.
Hasil dari Rakernas Projo akan bersifat final, sesuai dengan aspirasi 34 DPD dan 419 DPC Kabupaten Kota Projo.
Dan sejalan dengan sikap Ketua Dewan Pembina Projo, Joko Widodo.
Meski tidak menyebut secara gamblang, Ketua Bapilpres Projo Panel Barus memberikan bocoran baca pres yang akan didukung Projo berinisial P.
Kalau ditanya siapa yang didukung, akan dideklarasi namanya, inisialnya sama sama saya.
Saya pribadi sejak berbulan-bulan yang lalu saya pribadi bilang Pak Jokowi cenderung ke Pak Prabowo.
Dan yang juga saya pastikan bahwa keputusan dukungan ini juga telah kita diskusikan dengan Ketua Dewan Pembina Projo, dalam hal ini Pak Jokowi.
Presiden pun angkat bicara terkait usulan Projo mendukung baca pres berinisial P.
Ya tanyakan ke Projo, tanya semua kok tanyakan ke saya.
Tadi Parmusi juga tanya ke saya.
Janganlah, ini kedaulatan itu ada di tangan rakyat, yang memilih itu rakyat.
Ya ditanyakan langsung aja ke rakyat.
Rakernas Projo akan digelar dalam waktu dekat pada pertengahan Oktober nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Setelah Ketua Umum Relawan Projo, Budi Ari mengatakan dukungan akan diberikan ke bakal capres inisial P.
Kemudian sekarang semua menebak.
Restu Presiden Jokowi disebut-sebut masih akan menjadi kunci kemenangan Pilpres mendatang.
Jadi siapa yang akan didukung?
Prabowo atau Pranowo, Pak Ganjar atau Pak Prabowo sama-sama dengan P ya.
Kita bahas malam ini bersama narasumber saya yang inisialnya H.
Ya, dua-duanya H.
Sekjen Relawan Projo, Mas Handoko ada di Banyuwangi.
Selamat malam, Mas Handoko.
selamat malam mbak
Selamat malam, Mbak. Ya, selamat malam, Mbak Putri.
Banyuwangi lagi di kampung ini.
Terima kasih sekali atas waktunya.
Sepertinya nyaman itu banyak tanaman.
Dan juga ada founder Kedai Kopi sudah hadir di studio, Mas Hensat Hendro Satrio.
Mas Hensat, selamat malam.
Terima kasih, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih sudah diralat langsung.
Mas Handoko, saya tanya sekarang.
Kemarin ketika Pak Jokowi.
Dimintai konfirmasi oleh rekan-rekan wartawan.
Pak Jokowi bilang tanya rakyat saja.
Apakah suara di bawah sudah mengerucut ke satu nama inisial P itu?
Memang perintah untuk mendengarkan suara rakyat itu kan sudah.
Lama disampaikan oleh Pak Jokowi.
Mulai Rakernas dulu.
Akhirnya kita menggelar musra di 30.
Ya, kami sudah mulai bisa menyimpulkanlah aspirasi.
Dari kawan-kawan di bawah.
Yang itu nanti akan kita finalisasi.
Sehingga pada Rakernas nanti.
Kita akan bersama-sama dengan seluruh DPC Projo se-Indonesia.
Rencana tanggal 14-15 Oktober.
Kita akan rakernas di Jakarta.
Nanti akan sampaikan secara jelas.
Hasil dari Rakernas itu.
Dan kita akan mendeklarasikan calon presiden dukungan Projo.
Jadi tidak lagi inisial lagi nanti tanggal 14.
Itu Mbak Putri.
Mas Handoko, tapi saya mau konfirmasi dulu.
Hari ini ada Projo yang mendukung Ganjar.
Nah, itu gimana?
Ya, tentu itu bukan bagian Projo seperti yang secara resmi.
Karena sampai hari ini.
Atau gimana nih sekarang?
Projo sekarang pecah atau bercabang atau bagaimana?
Kalau kami sebenarnya tidak ada perpecahan itu.
Kami juga tidak paham kenapa ada yang mengaku-ngaku membawa Projo.
Kemudian mendukung Pak Ganjar sehingga memberi nama Projo Ganjar.
Mestinya ya silakan saja mendukung Pak Ganjar.
Nggak usah bawa-bawa nama Projo.
Karena Projo sampai hari ini clear.
Masih melakukan proses-proses.
Mekanisme organisasi di seluruh Indonesia.
Dan puncaknya nanti akan kita sampaikan di Rakernas.
Tanggal 14-15 Oktober itu.
Puncaknya akan di Rakernas.
Mas Hensat, tapi kalau melihat pergerakan dan arah angin dari Projo.
Dan kita beberapa kali tahu tegak lurus dengan mengikuti Pak Jokowi arahnya ke mana gitu kan.
Apakah sudah terlihat arahnya sekarang?
Ya ke Prabowo lah, orang satu-satunya.
Yang punya inisial P kan Prabowo.
Itu ada Pranowo juga kan GP?
Jadi kalau inisialnya P ya P aja.
Jadi maksud saya kebanyakan gimmick sih.
Udah 30 mengadakan musrah di 30 provinsi.
Toh hasilnya juga udah ketahuan waktu itu Pak Prabowo.
Terus kemudian juga beberapa kali juga Pak Jokowi terlihat ke Pak Prabowo.
Udah lah Prabowo Prabowo aja gitu.
Saya nggak usah ntar nunggu-nunggu rakernas lah.
Udah dipastikan aja.
Ini memang banyak uangnya nih Projo nih.
Makanya memutuskan begini-begini aja pakai.
Handoko nunggu momen banget.
Nih, nunggu momen banget nih kayaknya Mas Handoko.
Ya, itu mekanisme yang kami sepakati Bang Hensat dan Mbak Putri.
Bahwa kita akan menjaring suara dari masyarakat, dari rakyat.
Itu yang perintah Pak Jokowi pada Rakernas 5 di Magelang waktu itu. Coba.
Sekarang saya tanya Pak Handoko ya.
Kalau suara rakyat berbeda dengan apa maunya Pak Jokowi, milih mana?
Ya, saya pikir Projo itu memang selalu akan sesuai dengan apa yang diarahkan oleh Pak Jokowi.
Ya udah, nggak usah nanya rakyat lagi, tanya Pak Jokowi aja.
Perintah Pak Jokowi pada kami untuk melakukan itu.
Dan hasilnya memang secara kalau ngomong hasil musrah paling banyak memang Pak Prabowo.
Kemudian konperda konperda.
Tetapi tetap kami akan mentaati mekanisme yang sudah kami sepakati.
Kami akan putuskan itu deklarasi di Rakernas.
Itu hanya administratif saja berarti sifatnya ya, kalau misalnya bertanya kemudian.
Projo itu hukum tertingginya di Pak Jokowi.
Merah kata Jokowi, merah kata Projo. Begitu.
Mas Hensat, kalau misalnya kita lihat sebenarnya memang Jokowi masih menjadi kunci untuk Pilpres 2024 ini?
Iya, karena dia presiden kan, dia penguasa.
Dan kepuasannya sangat tinggi sekarang.
Kepuasan sangat tinggi, jadi memang masih dipertimbangkan sebagai apa namanya yang memegang peran penting.
Apalagi kan secara terbuka Pak Jokowi menyampaikan dia akan cawe-cawe gitu, apa pun alasannya lah.
Nah, karena dia memutuskan untuk cawe-cawe, maka semua orang ke dia tuh larinya.
Karena apa pun itu ya dia sebagai presiden kan pasti akan dilihat oleh aparat terutama, kemudian juga oleh masyarakat.
Saya harus mengatakan bahwa Pak Jokowi ini memiliki kejeniusan dalam langkah politik ya.
Apa yang terjadi dengan berhasilnya Mas Kaesang menjadi ketua umum setelah 2 hari menjadi anggota.
Itu menurut saya kejeniusan yang saya rasa nggak ada yang menyangka tuh.
Bahwa akan ada langkah langkah seperti itu dari sosok yang namanya Pak Jokowi.
Dimulai dari pencalonan Mas Gibran dan Mas Bobi sebagai wali kota waktu itu.
Tapi sekarang memang sudah beranjak jauh.
Jadi kalau kemudian ada langkah menjadikan anaknya ketua umum.
Terus kemudian salah satu relawan besarnya dia yang namanya Projo masih menyimpan-nyimpan nama, tapi sudah di spill. Udah di spill.
Apa namanya inisialnya ya menurut saya ya emang ngabisin anggaran aja sebetulnya nih Pak Projo.
Jadi menurut saya nggak apa-apa juga kalau kemudian projo ke Pak Prabowo. Yang jelas memang sudah terlihat dari beberapa kali sequence kan.
Memang nampak sekali Pak Jokowi lebih berkuda ya saat ini ya.
Jadi ya kita lihat aja nanti ujungnya seperti apa.
Nah, banyak yang bertanya apakah ini bentuk perlawanan Pak Jokowi terhadap PDI.
Kalau menurut saya.
Dengan organ-organ yang dimiliki gitu ya?
Ya, kalau menurut saya perlawanan itu hanya dilakukan oleh orang yang disakiti.
Kan Pak Jokowi nggak disakiti oleh PDI Perjuangan.
Dia mendapatkan banyak kemewahan.
Dua kali wali kota, gubernur, kemudian presiden dua periode, belum Mas Gibran dan Mas Bobi.
Jadi menurut saya nggak ada alasan untuk disakiti itu.
Tapi mungkin ini tentang.
Tidak ada alasan untuk melakukan perlawanan juga.
Ya, jadi ini tentang langkah jenius.
Kemudian kalau pertanyaannya apakah tentang loyalitas.
Dan rasa terima kasih.
Nah, itu ada sesi yang berbeda tuh ngomongin.
Jadi gitu kira-kira Mbak Putri.
Jadi saya sih menghargai aja bahwa Projo ada sebuah sekuens itu.
Tapi kan kelihatannya sudah jelas.
Kelihatannya sudah jelas. Dan
Dan ini Anda lihat ini pure hanya untuk meneruskan kekuasaan yang memang selama ini sudah dipegang saja.
Apalagi kan ketua projonya udah jadi menteri Pak Jokowi.
Kalau rakyat pilihannya lain dengan apa yang diinginkan Pak Jokowi, mau pilih mana?
Ternyata kan pilih Jokowi juga.
Jadi ya yang ini gimmick aja mau nanya sama rakyat gitu kan.
Artinya capek-capek nanya sama rakyat, rakyat ngomong gak didengerin nih, Pak Jokowi maunya apa gitu.
Gitu kan jadinya.
Jadi apa sih yang sebenarnya ditunggu?
Besok Rakernas itu berarti betul ya, hanya administratif saja.
Karena semua juga sudah dikunci di apa namanya ketika melakukan musyawarah kepada seluruh cabang itu.
Masih ada waktu nanti kira-kira 2-3 minggu lagi.
Minggu ya. Artinya begini.
Apa pun nanti di ujungnya kita belum bisa memastikan.
Karena namanya politik kan selalu terbuka atas semua dinamika.
Bahwa sekarang kemudian muncul aspirasi-aspirasi seperti hasil musrah dan konverda-konverda.
Saya sih sebenarnya yakin bahwa nanti apa.
itu akan jadi
itu akan jadi
Yang diputuskan di Rakernas dan hasil dari Musra itu nggak akan lari dari apa yang menjadi arahan-arahan dari Pak Jokowi.
Jadi tentu saya tidak mengatakan apakah ini sebuah seperti tadi perlawanan Pak Jokowi dan segala macam, tidak.
Saya mau sampaikan bahwa Pak Jokowi selalu memikirkan bagaimana bangsa kita ke depan ini.
Seperti disampaikan berkali kali di forum berbeda termasuk pada puncak musrah kapan hari.
Bahwa periode-periode ke depannya adalah periode emas bagi Indonesia.
Dan itulah momentum yang kita tidak boleh lewatkan.
Tidak boleh kita tidak optimalkan.
Periode emas, masa anak muda, ini adalah beberapa hal yang sering disebutkan oleh Pak Budi Ari juga.
Apakah kemudian paket mengusung Gibran?
Sebagai bakal cawapres juga akan diserahkan.
Diputuskan dalam Rakernas itu?
Ya itu nanti kita lihat dinamikanya.
Memang di perkembangan ini kan muncul di Konferensi.
Konferda juga muncul nama usulan untuk mengusung Mas Gibran sebagai cawapres.
Sehingga muncul beberapa hasil dari Konferda itu adalah pasangan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tapi saya kembali sampaikan bahwa ujungnya nanti kita akan.
Bahas bareng-bareng di arena Rakernas yang akan kita gelar 14-15 Oktober. Oke, gitu, Mbak.
Oke, ujungnya di sana. Mas Hensat, silakan.
Menurut saya sih kalau tentang.
Udah bungkus ini beres.
Iya, kalau tentang calon presiden udah selesai lah.
Kalau tentang Mas Gibran juga kelihatannya juga udah selesai juga gitu.
Justru yang menarik tuh nanti kalau di Rakernas ada keputusan Projo mau jadi partai.
Nah, itu baru tuh wow.
Kalau cuma presiden-presiden ini doang ya udah kita.
Udah ketahuan dari awal lah.
Nggak seru gitu.
Tiba-tiba nanti Projo mendeklarasikan diri sebagai partai pro Jokowi gitu.
Ini nggak apa-apa juga gitu.
Nah itu lebih keren dan asik juga karena kan pasti perhitungan-perhitungannya matang.
Dan kalau memang perhitungannya Projo pas dan kemudian Pak Prabowo nya menang.
Kan minimal 5 tahun jadi nih partai kan.
Udah aman gitu.
Dan tinggal angkat Mas Gibran jadi ketum aja.
Oke, jadi udah punya satu-satu ya.
Mas Han, sudah ada pembahasan ke sana juga atau masih itu jauh?
Tapi kita tidak ada yang tahu ya, politik itu kan bisa.
Ada kok yang jadi ketua umum dalam waktu 2 hari.
Ya, artinya begini, memang soal Projo menjadi partai segala macam itu dari awal kami 2014 Pak Jokowi menang pun sudah ada suara-suara yang mengarahkan.
Udah Projo jadi partai aja misalnya.
Tetapi selama ini kami menyadari bahwa arena dari kami yang merupakan volunteer itu memang berbeda dengan partai-partai.
Sehingga ini sebuah habitat yang nggak sama.
Sehingga tentu juga nggak mudah bagi Projo untuk bertransformasi menjadi partai politik misalnya seperti itu.
Dan itu masih sangat jauh dari apa yang kami pikirkan sampai hari ini.
Tapi kan juga sudah berpolitik juga sekarang dari pernyataan-pernyataannya, kemudian tata caranya, ADART-nya kan juga sudah mirip-mirip.
Betul, bahwa begini, ya kan ini kami hanya bermain di arena pilpres.
Kemudian kita tidak punya legislatif, ya kan?
Tidak seperti partai politik.
Ada, kami melihat waktu itu dasarnya adalah ada ruang yang relatif kosong.
Dan itu perlu diisi untuk melibatkan partisipasi masyarakat dalam dunia politik untuk lebih baik.
Semangatnya seperti itu.
Kebetulan kemudian gerakan itu membesar.
Sehingga volunteerism politik ini memang menjadi fenomena yang cukup hangat gitu selama 10 tahun terakhir di periode kepemerintahan Pak Jokowi.
Volunteerism politik menarik, tapi tetap ikut Jokowi gitu ya. Iya.

Lain-lain dan alhamdulillah kan sukses juga.
Ngarep-ngarepnya kan. Jadi menurut saya sih ya mudah.
Prabowo, bukan tentang Gibran, nah kebaca lah itu terlalu biasa gitu ya. Bahkan.
Pak Budi Ari sebagai ketua Projo pun sudah beberapa kali spill spill kan.
Sangat mengejutkan dan wow banget kalau memang kemudian berani bertransformasi sebagai partai politik.
Oke, Mas Han ditantang nih sama Mas Hensat.
Sekali lagi itu apa ya, Projo ini sangat sangat tadi kan sangat tegak lurus sama Pak Jokowi ya.
Artinya semua itu pasti juga nggak bisa kami lepaskan dari diskusi diskusi berikutnya, misalkan dengan Pak Jokowi.
Jadi tetapi saya sampaikan bahwa sampai detik ini tidak terpikir bahwa kami akan bertransformasi menjadi partai politik.
Terlalu jauh untuk bicara soal itu.
Oke, baik. Kalau soal itu terlalu jauh, saya mau simpulkan sekarang terakhir jadi Prabowo atau Pranowo?
Udah Mas kasih tahu.
Aja lah.
Rakernas tanggal 14-15 Oktober ya.
Mas Handoko, terima kasih banyak ya.
Udah cocok jadi politisi muter-muter.
Terima kasih banyak dan kita lihat perkembangannya seperti apa dalam Rakernas Projo nanti awal Oktober, pertengahan Oktober.